Saudara Prabowo Subianto kembali bersafari bertemu partai politik dan lawan politiknya di pemilihan presiden 2024.
Sementara PDI Perjuangan sambil menunggu hasil Rakernas Mei mendatang sudah memberikan sinyal menjadi oposisi pemerintahan Prabowo Gibran.
Tapi hubungan pribadi Prabowo dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri tidak ada masalah.
Saya lihat yang selama ini terjadi kalau sikap ibu seperti ini kecenderungannya, kecenderungan bisa salah, bisa juga benar.
Kecenderungan kita ada di luar pemerintahan.
Secara pribadi saya kira Ibu dengan Ibu Mega dengan Pak Prabowo itu bersahabat dengan baik, ya, berteman baik.
Tapi kan harus bisa dibedakan mana urusan pribadi.
Pertemanan dan urusan organisasi dan kenegaraan.
Kita harus juga pertimbangkan Pak Prabowo dan koalisi yang besar sekali.
Mereka sudah berjuang dengan susah payah dari awal, lalu di ujung kita bergabung di sana itu juga bisa mengganggu konsentrasi koalisi dan kesepakatan.
Bila PDIP yang memiliki 110 kursi dan PKS yang punya 53 kursi.
Memutuskan tetap di oposisi, maka politik Indonesia tetap berada dalam sistem keberimbangan.
Keputusan menjadi oposisi ini diapresiasi Wakil Presiden ke-10 dan 12 RI, Jusuf Kalla.
Karena pemerintah perlu kekuatan pengoreksi dan pengkritik kebijakan di parlemen.
Meski persentase oposisi sangat minoritas di 2024.
Jadi menuju ke kebersamaan persatuan yang baik bangsa ini.
Karena bangsa ini kan terlalu besar untuk ditangani sendiri dan.
Tapi bagaimana perlu juga ada posisi supaya ada mengoreksi.
Tapi perlu juga pemahaman.
Seperti saya katakan, politik memang satu masalah.
Tapi kondisi masyarakat dan apa yang kita hadapi bisa lebih berat daripada.
Penegasan bergabungnya Nasdem dan sinyal PKB masuk ke gerbong Prabowo Gibran.
Membuat kekuatan Prabowo di parlemen menjadi mayoritas hingga 70% kursi.
Persentase ini lebih dari cukup untuk mengegolkan berbagai dukungan politik.
bagi agenda prabowo selama dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Termasuk di antaranya makan siang gratis bagi siswa sekolah.
Dan infrastruktur di Nusantara.
Ibu kota negara baru Indonesia.